Beberapa minggu belakangan lini masa hampir selalu diisi oleh kisah Keenan Aris dan Lydia.
Selain faktor kedekatan jalan cerita, aspek emosional marketing tak dipungkiri menjadi magnet drama yang lagi booming ini.
Apakah artinya strategi marketing drama yang berjalan tepat menjadi pendongkrak sebuah tayangan menjadi booming?
Kami bahas bersama Hermawan Kartajaya, founder and chairman MarkPlus Inc.
Selamat malam Pak Hermawan.
Apa kabar? Kita ketemu lagi, Tiffany.
B sudah selesai karena saya mau diwawancara CNN Indonesia malam ini.
Jadi harus nonton ya.
Rodok mangkel tapi ya wis, Mbak.
Indonesia.
Supaya tahu aja akhirnya gimana.
Nah ini nih, berarti kan Pak Hermawan tuh bukan di apa?
Kategori orang-orang yang memang mengikuti dari awal.
Karena mungkin ngelihat trennya di luar sana, apa sih ini semua orang ngomongin Layangan Putus, ini series apaan sih?
Bagaimana sih melihat strategi pemasaran atau marketing sehingga bisa jadi booming seperti ini, Pak Hermawan?
Nah, gini, banyak orang nganggep Layangan Putus ini suksesnya cuma karena dari filmnya.
Filmnya bagus, itu namanya content innovation.
Tapi jarang yang meninjau dari konteks innovation.
Ya, saya satu dulu. Filmnya kenapa bagus ya?
Banyak orang yang ngomong emosional, momentum, ini masalah Indonesia seluruh dunia, buktinya perselingkuhan itu aris di mana-mana.
Ngambil momentumnya tepat, yang main bagus, terutama Putri Marino terus dapat kesan bagus dari mana-mana.
Aku barusan ke Pekanbaru ada Kinan Deserve Better.
Kemudian katanya di Jakarta Selatan ada Lydia dimarah-marahin, Lydianya, tapi jangan hanya Geraldine yang dimarah-marahin kan.
Nggak bisa kayak gitu, mainnya bagus dan sebagainya kan.
Itu cocok buku saya berapa tahun yang lalu, Marketing and Fitness.
Bahwa nanti dunia ini makin menjadi emosional.
Jadi emosi itu harus dimainkan.
Kalau memainkan rasional itu saya tidak bisa lah.
Sekarang dengan sosial media kan memang betul-betul terjadi.
Emosi dimainkan tepat pada waktunya oleh pemain-pemain berkarakter, nyambung, human to human, beres.
Tetapi konteks innovationnya, ini loh, inovasi yang dilakukan oleh channelnya social media ini luar biasa.
Channel ini kan bukan channel utama kayak Netflix, ya.
Channel aku baru tahu ini.
Ada TV ini barusan aja begitu layangan putus terpaksa aku.
VIP dan sebagainya.
WeTV ini macam-macam, kalau tidak ada WeTV tidak bisa juga loh.
Banyak yang produk bagus tapi tidak ke mana-mana.
Karena distribusi filmnya kurang bagus, sosial medianya kurang bagus.
Kemudian satu lagi yang hebat itu pricing itu 3.000 itu.
Karena orang penasaran udah.
Tahu dia, katanya 3 juta loh lakunya yang beli ini.
Kalau 3 juta kali 6 ribu berapa? 18 miliar loh.
Dalam waktu singkat dapat dari episode 10A 10B.
Kalau yang filmnya sendiri content innovation itu berdasarkan apa?
Diferensiasi yang dimiliki film ini ketimbang yang lain.
Tetapi konteksnya dibagi 9A, 9B, 1A, 1B, Jumat, Sabtu, seminggu sekali.
Terus terakhir kejutan yang luar biasa, kalau itu sudah biasa.
Diirit seminggu sekali.
Walaupun aku rodok mangkel bayar 3.000 3.000.
Tapi ini innovation, Netflix aja nggak pernah kayak gitu.
Oke, Pak Hermawan.
Berarti saya.
Catat itu kan sebenarnya ada content innovation.
Tadi Pak Hermawan sampaikan.
Konteks ya itu tadi.
Konten dan juga konteks.
Itu yang membuat mungkin salah satu pendongkrak ya.
Sehingga mungkin kalau saya simpulkan ini adalah sebenarnya dibalik cerita, dibalik kontennya adalah.
Bagaimana strategi yang dibuat oleh layanan streaming berbayar tersebut.
Ini bisa menjadi apa ya?
Menjadi trigger atau menjadi acuan juga untuk ke depannya.
Bahwa sebenarnya kan yang seperti ini sudah sedikit banyak itu sudah ditangkap oleh pasar drama di Korea Selatan.
Walaupun channel output layanan streamingnya mungkin tidak dari Korea gitu.
Tapi kurang lebih seperti itulah.
Termasuk dengan pembagian episodenya.
Artinya produk atau komoditas sinetron Indonesia sekarang.
Harus memperhatikan atau memperhitungkan hal tersebut.
Nggak bisa lagi bikin episode yang 300 mentang mentang laku, begitu?
Jadi memang ada tekniknya.
Jadi kalau konten itu produknya yang di-differentiated.
Jadi kalau PDB, positioning, differentiation, branding.
Brand layangan putus ini kan harus ada diferensiasinya daripada yang lain.
Positioningnya apa?
Oh, ini film 10 seri perselingkuhan yang diirit tiap-tiap kali.
Nah itu positioning itu PDB itu mesti jelas didukung oleh konten dan konteks.
Kalau filmnya aja yang unik, yang kreatif, yang emosional, yang dimainkan oleh Reza Rahadian yang hebat.
Kemudian Putri Marino yang ayu dan bagus.
Itu kan apa itu bagus.
Tetapi kalau kemudian.
Channelnya tidak bisa memainkan konteks innovation yang benar.
Kan habis banyak beberapa film yang bagus.
Tetapi kurang jalan juga.
Sekarang orang tanya loh, Pak, BTS kenapa kok berhasil mulai dari Korea?
Satu, memang dia apa ya, bukan Korea sama sekali, sudah Korea wajahnya.
Tetapi kan Amerika.
Semua kalau tidak masuk Amerika kan.
Nah, Korea Selatan sama Amerika itu kan dekat hubungannya.
Nah, apalagi fighting spiritnya orang Korea itu sama Korea Utara kan lagi berantem gitu.
Jadi lebih ada musuhnya lebih ini.
Tetapi konteksnya gimana?
Dimainkan di PBB, dimainkan di mana, di mana.
Itu strategi marketing yang sebenarnya konteks itu sering kali lebih penting daripada konten.
Di Marketing and Painters buku saya yang berapa tahun yang lalu pakai covernya lipstick gitu.
Marketing kok in Venus gitu kan.
Jadi bagaimana emosi itu dipacu lewat konten dan konteks.
Oke, konteks lebih unggul atau lebih penting, jangan salah, dibandingkan dengan kontennya.
Bisa, bisa lebih salah.
Lebih hebat daripada konten.
Tapi konteks differentiation sering kali memenangkan.
Walaupun kontennya biasa-biasa aja.
Kalau konteksnya bagus, differentiated, itu secara overall konten yang agak biasa itu menjadi istimewa.
Kan PDB, positioning, differentiation, branding.
Jadi kalau marketing itu ya tetap kayak gitu walaupun digital.
Jangan mikir apa, oh ini digital marketing.
Marketing is digital anyway sekarang ini.
Yang penting prinsip nomor dua, kalau sudah digital menyentuh humanity enggak?
Ini sangat menyentuh humanity.
Terus ketiga ada strateginya, bukan tactical.
Ini di belakang ini pasti ada orang pinternya.
Sengaja atau enggak, enggak tahu.
Tapi apa pun itu bisa menjadi acuan juga kalau memang dampaknya positif.
Ya kan, kita kan melihat bagaimana tren ya kan, tren bagaimana orang juga behavior mengkonsumsi hiburan pun juga sekarang berbeda kan Pak Hermawan ya.
Terima kasih Pak Hermawan Kartajaya sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Showbiz Corner malam hari ini.
Sudah habis layangan putusnya.
Mungkin kita tunggu nanti analisa lebih menarik lagi di balik Layangan Putus atau seri-seri yang
Episode 10 kalau tidak nonton rugi besar karena semuanya ada di episode 10.
Berarti saya harus nonton dulu dari awal ya.
Terima kasih, selamat malam.
Pak Hermawan, salam sehat selalu.